Pagi ini saya berkesempatan untuk melakukan camping di Situ Cileunca yang berada di Pangalengan, Jawa Barat.
Dengan pemandangan yang begitu luar biasa dan cuaca yang sangat dingin, ini membuat saya bersemangat sekali untuk melakukan kegiatan pagi ini.
Dan kita buka dulu dengan minum secangkir teh hangat.
Situ Cileunca merupakan danau buatan seluas 1.400 hektar yang menurut pengelolanya dibangun
Berkemah di pinggir situ menjadi favorit para wisatawan karena memberikan sensasi yang berbeda.
Jika dibandingkan dengan berkemah di kawasan hutan atau pegunungan.
Para pengunjung tidak perlu repot membawa kemah sendiri karena di kawasan ini terdapat puluhan kemah yang bisa disewakan.
Selain berkemah.
Banyak aktivitas yang bisa dilakukan di Situ Cileunca.
Namun, saya memilih untuk mengelilingi situ dengan menggunakan kayak.
Meski belum pernah menggunakan kayak sebelumnya, saya tetap penasaran mencoba untuk mendayung di tengah pemandangan yang sangat indah.
Sekarang setelah selesai kayaking,
Kita akan mengeksplor.
Situ Cileunca dengan menggunakan perahu mesin untuk melihat seberapa luas Situ Cileunca.
Situ Cileunca menjadi objek yang sangat krusial karena tidak hanya menjadi tempat wisata,
Namun juga menjadi sumber mata pencaharian warga sekitar yang mencari ikan.
Menjadi pembangkit listrik tenaga air serta salah satu sumber air minum yang digunakan bagi warga kabupaten dan kota Bandung.
Setelah tadi eksplorasi Situ Cileunca, sekarang saya ajak Anda ke tempat yang juga lagi happening di Pangalengan.
Tempat ini merupakan rumah yang dijadikan sebagai tempat syuting film Pengabdi Setan yang fenomenal.
Ini juga ini kan lemarinya. Ya. Ikonik, coba dibuka ya Pak ya. Boleh. Tuh kan.
Kalau memang itu ibu, kita bilang sama dia supaya nggak ganggu kita lagi.
Ini belnya sama persis sama yang ada di film ketika ibu manggil. Jadi jangan sampai Anda kalau
Pangalengan melewatkan untuk jalan-jalan ke Rumah Pengabdi Setan. Yuk kita lanjut lagi.
Selain memiliki danau yang indah, Pengalengan juga terkenal dengan perkebunan tehnya yang mampu.
Memanjakan mata. Ada banyak lokasi perkebunan teh di Pengalengan yang cocok dijadikan spot foto.
Selain sebagai tempat berfoto, perkebunan teh di Pengalengan juga dikenal memiliki.
Trek yang menantang bagi para pesepeda gunung, khususnya yang memiliki hobi cross country.
Saya pun mencoba untuk menaklukkan trek penuh rintangan yang melewati perbukitan dan
Kebun teh. Tapi sayang banget sunset hari ini nggak kelihatan karena awannya menutupi.
Proses terbenamnya matahari. Better luck next time.

Meski tak bisa melihat matahari terbenam hari ini,
Saya tetap bahagia karena bisa menghirup udara segar di tengah perkebunan teh.
Sambil memacu adrenalin.
Sayangnya, hari semakin gelap dan petualangan kami harus berakhir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.